Seekor ular piton ditangkap warga di dalam sumur di Semarang, Jawa Tengah.
Ular sepanjang 2,5 meter diduga tercebur sumur saat memburu mangsanya.
Warga Kampung Wonodri, Semarang, Selasa pagi gempar.
Seekor ular piton dipergoki berada dalam sumur milik Robert, Jalan Wonodri Krajan 2 nomor 9.
Keberadaan ular pertama kali diketahui oleh anak pemilik rumah, Anastasia Dinasari, saat hendak mengambil air.
Anastasia terkejut dan langsung berteriak sehingga mengundang perhatian keluarga dan warga.
Setelah berusaha selama 1,5 jam, warga yang dibantu pawang ular berhasil menangkap ular sepanjang sekitar 2,5 meter tersebut.
Diduga ular tercebur sumur saat
Posisi ular ini kepala kan masih mumet tadi.
Ekor saya tarik ekornya, otomatis kepala keluar.
Setelah itu kita tangkap kepala, langsung saya ikat pakai ini.
Untuk penanganan pertama, karena posisi di dalam sumur.
Kalau kita nggak aman ke ini, pasti akan melilit.
Kalau kita sudah ikat pakai lakban, dia akan mencari tempat pelarian.
Warga berencana menyumbangkan ular piton tersebut ke pengelola kebun binatang Semarang.
Kalau ular seperti ini di tempat lembab.